Ratu yang tidak sabar.
Suatu ketika, di kerajaan yang jauh, hiduplah seorang raja Trevor dengan ratu yang cantik Helia.
Trevor dicintai oleh seluruh kerajaannya karena bersikap baik dan juga adil.
Tetapi istrinya sangat dibenci karena dia sangat tidak sabar.
Mengapa kau terlalu lama mengepang rambutku?
Tapi maaf yang mulia, namun gaya rambut ini cukup susah.
Berani sekali kau berbicara begitu kepada ratumu. Tinggalkan istana ini sekarang juga.
Oh, Helia, kenapa kau melakukan itu? Dia berusaha sangat keras.
Tapi dia tidak bisa kerja.
Kau harus sabar, sayangku.
Kadang-kadang, ketidaksabaran ratu akan merusak kedamaian.
Dan raja yang malang akan buru-buru mencoba memulihkan situasi.
Helia, kau seharusnya tidak berbicara seperti itu pada para menteri.
Tapi mereka sangat lamban dengan kata-kata mereka.
Mereka benar-benar perlu berbicara lebih cepat lagi.
Lebih cepat dan aku tidak akan memahaminya.
Kemari Helia, aku punya sesuatu yang kau sukai.
Bunga bakung kesukaanku.
Raja Trevor bertanya-tanya bagaimana.
Bagaimana untuk membuat istrinya mengerti untuk bersabar.
Suatu hari dia berkeliaran merenungkan secara mendalam tentang Helia.
Aku tidak mengerti.
Dia jauh lebih baik dan penyabar sebelum menikah.
Ya, dia juga tidak sabar pada waktu itu.
Tetapi sekarang semakin memburuk.
Dan sepertinya dia semakin jahat.
Dia berubah tepat setelah menjadi ratu.
Hmm, apa itu?
Dari mana asalmu?
Oh, kau malang sekali.
Dia sudah lama tidak ada di tempat.
Tapi itu baru 10 menit yang lalu.
Kau baru saja berbicara kembali padaku.
Aku menemukan bayi mengambang di sungai.
Kepada siapa pun yang menemukan bayiku, tolong rawat dia baik baik.
Tetapi raja menyukai anak kecil itu dan memutuskan untuk membesarkannya di istana.
Kau akan dinamai Lian.
Lian adalah anak yang sangat baik dan penyayang.
Dan selama bertahun-tahun kemudian.
Dia tumbuh menjadi wanita muda.
Kuda yang cantik.
Ya ampun, apakah baik-baik saja?
Oh ya, terima kasih yang mulia.
Dia baik sekali.
Tidakkah kau pikir dia harus mengenakan mahkota legendaris?
Jika ratu mendengarmu.
Dia akan melemparkan kita ke ruang bawah tanah.
Cepat kerja, sedikit bicara, kau gadis konyol.
Ada mahkota khusus yang disimpan di istana.
Diketahui bahwa mahkota akan bercahaya.
Dan memberikan kekuatan ajaib kepada orang yang layak mendapatkannya.
Tapi itu tidak bersinar selama bertahun-tahun.
Ini membuat ratu sangat marah.
Lian dengan nakal mulai memeriksa seluruh istana.
Dia sampai di menara terlarang.
Wow, tempat ini sungguh besar.
Oh, tapi pintu besar apa ini?
Dia pergi dan mendorong pintu misterius itu dengan sekuat tenaga.
Oh, pintu ini berat sekali.
Hah? Kenapa ada mahkota di sini?
Saat dia menatap dan mendekat.
Tiba-tiba mahkota mulai bersinar.
Dia terpesona oleh mahkota itu.
Tetapi terlalu takut untuk menyentuhnya.
Sebaiknya aku memberitahu ibu dan ayah tentang ini.
Aku baru saja datang dari menara terlarang.
Leon, aku sudah bilang untuk menjauh dari sana.
Tapi ada mahkota di sana.
Dan itu sangat bersinar.
Lian memberitahu mereka semua yang telah terjadi.
Oh, aku sangat senang untukmu.
Tapi aku benar-benar tidak mengerti.
Hahaha, akan kuberitahu ketika kau sedikit lebih dewasa.
Sementara raja sangat gembira.
Sang ratu memandang dengan marah.
Malam itu, dia menyelinap keluar dari istana.
Dan pergi menemui seorang penyihir yang dia kenal.
Madam, aku tahu mengapa kau ada di sini.
Itu karena mahkotanya telah bersinar, bukan?
Apa yang harus aku lakukan?
Aku sudah menyiapkan cincin ini untuk kau pakaikan di jari suamimu.
Keajaiban di dalam cincin ini akan membuatnya membenci.
Dan merusak semua yang disentuhnya.
Helia mengangguk dan segera meninggalkan tempat itu.
Keesokan harinya, dia pergi ke suaminya.
Dan menyelipkan cincin di jarinya.
Oh, apa yang indah ini?
Hanya sebuah hadiah kecil dariku.
Raja Trevor melirik Lian dan meringis.
Sihir itu sudah mulai bekerja.
Dan suara Lian sangat membuatnya jengkel.
Lian, berbicara dengan pelan.
Aku hanya ingin kau mencicipi kue yang aku panggang ini.
Ini sangat asin.
Bagaimana kau bisa memberiku sesuatu seperti ini?
Apa? Tidak.
Rasanya manis bagiku.
Keajaiban di atas cincin telah menyebabkan kue manis terasa sebaliknya.
Dengan cara yang sama.
Itu menghancurkan semua yang diberikan Lian kepada raja.
Dan membuatnya semakin membenci Lian.
Selama beberapa hari.
Lian yang malang akan mendapati dirinya diabaikan oleh ratu.
Dan dibenci oleh raja.
Jadi setelah beberapa saat.
Dia biasanya akan sendirian.
mungkin mereka akan berpikir
Mungkin mereka sedang kesulitan memerintah kerajaan.
Aku akan tetap menyingkir sampai mereka merasa lebih baik.
Pada suatu hari yang sepi.
Dia mengunjungi ruangan tempat mahkota legendaris berada.
Ini mahkota yang sangat cantik.
Aku ingin tahu seperti apa rupaku.
Hah? Apa yang terjadi?
Aku hanya bisa dikenakan.
Oleh yang layak.
Tapi siapa kau?
Akulah mahkota legendaris.
Yang menjawab apa pun yang ingin kau ketahui.
Hanya ada satu hal yang ingin aku ketahui.
Dan itu adalah mengapa orang tuaku sangat aneh belakangan ini.
Lalu mahkota itu memberitahu Lian tentang cincin ajaib.
Dan tentang ibunya juga.
Jadi sebenarnya ayahku tidak membenciku.
Itu hanya karena mantra.
Tapi itu artinya ibuku menginginkan mahkota.
Bukan ibumu yang menginginkan mahkota.
Ibumu tidak sabar, iya.
Tapi dia masih wanita yang sangat baik.
Mahkota itu memberitahu Lian bahwa penyihir jahat.
Telah menggunakan kelemahan Helia untuk melawannya.
Helia telah berada di bawah mantra sang penyihir.
Penyihir ingin memerintah kerajaan melalui kekuatanku.
Tapi ini terlalu kuat untuknya.
Dan dia ingin mengendalikanku melalui Helia.
Tapi bagaimana kita memecahkan mantra di ibuku?
Ratu harus menghancurkannya sendiri.
Dengan belajar untuk bersabar.
Lian memikirkan sesuatu.
Dan tiba-tiba mempunyai sebuah ide.
Ibuku menyukai bunga lili.
Mungkin jika dia belajar menumbuhkan mereka.
Dan bersabar dengan mereka.
Mantranya akan hancur.
Tapi bagaimana cara mendapatkannya?
Dan kau akan dapat jawabannya melalui sihirku.
Menggunakan sihir mahkota.
Lian menciptakan taman bunga lili merah muda yang indah.
Kemudian pada hari itu.
Ratu lewat dan melihat taman itu.
Dia segera jatuh cinta dengan taman itu.
Dan segera memerintahkan tukang kebunnya untuk merawatnya.
Lalu, ketika Lian datang untuk melihat.
Dia tidak senang melihat para pembantu yang bekerja di kebun.
Bukannya ratu yang bekerja.
Oh tidak, seharusnya tidak seperti itu.
Beruntung bagi Lian.
Tukang kebun tidak menyukai Helia.
Dan karenanya tidak repot-repot merawat lilinya dengan hati-hati.
Jadi, ketika dia selanjutnya mengunjungi taman.
Dia sangat marah melihat beberapa bunga yang layu.
Jika kau tidak bisa merawat bunga bunga lili ini.
Maka aku yang akan melakukannya.
Tidak ada yang diizinkan mendekati mereka lagi.
Lalu, yang membuat Lian senang.
Ratu sekarang terlihat bekerja setiap hari di kebun.
Awalnya memang sulit.
Dan penyihir itu bahkan mencoba menggunakan kekuatannya.
Untuk membuat Helia membenci mereka.
Tapi cinta Helia terlalu kuat.
Sehingga dia tidak bisa marah pada mereka.
Bersabar dengan bunga-bunga.
Segera mengubahnya menjadi sabar dengan orang lain juga.
Maafkan Yang Mulia.
Tapi sup itu akan memakan waktu lama.
Oh, tidak apa-apa.
Aku sudah meminta sup jenis baru untuk dibuatkan.
Jadi, biarkan saja sup itu matang.
Semua orang segera menyadari perubahan Helia.
Dan mulai menghangatkannya.
Helia sedang duduk di taman.
Ketika Lian datang dan bergabung dengannya.
Ibu, apakah bunga bunga ibu sudah mekar?
Ya, asalkan mereka sehat.
Mereka akan mekar pada waktunya.
Dan aku bisa menunggu sampai saat itu.
Oh, tidak, Ibu, apa yang terjadi?
Mahkota ajaib, apa yang salah dengannya?
Mantranya telah dipatahkan.
Sekarang dia akan baik-baik saja.
Sama seperti yang dikatakan mahkota.
Sang ratu baik-baik saja keesokan harinya.
Hal pertama yang dia lakukan adalah melepas cincin itu dari jari suaminya.
Mantra itu segera menghilang.
Tetapi raja memiliki kenangan tentang apa yang telah terjadi selama beberapa hari terakhir.
Bagaimana aku bisa bersikap seperti itu pada Lianku yang manis?
Aku seharusnya lebih perhatian.
Jangan salahkan dirimu, sayang.
Semuanya sudah berakhir sekarang.
Mari kita lupakan semuanya.
Aku punya sesuatu untuk ibu.
Lian mengangkat mahkotanya dan meletakkannya di kepala ratu.
Mahkota itu terus bersinar.
Sepertinya kalian berdua layak mendapat mahkota.
Aku merasa Lian harus memiliki mahkota ini.
Dia layak menerimanya karena kesabarannya telah menyelamatkan kita semua di sini.
Dan sekali lagi, kerajaan itu adalah tempat yang menyenangkan.
Sang ratu segera pulih dan dikenal sebagai yang paling sabar dari semua.
Raja sangat senang melihat ini.
Raja telah mengusir penyihir sehingga dia tidak akan pernah menyebabkan masalah bagi kerajaan lagi.
Lian terus menjadi semakin baik.
Dia mengajari semua orang bagaimana kesabaran adalah nilai yang luar biasa.
Dan dapat membawa perubahan besar jika kau mau belajar menghargai waktu dan juga orang.